Ini nggak mungkin.
Antara pengeluaran dan pemasukan benar-benar nggak imbang.
Ini mestinya kalian tuh bisa ngontrol ini semua.
Dia tuh kerjanya ngapain aja sih?
Pak Klik kan tergantung permohonan Pak Indra, Ibu.
Saya benar-benar minta maaf, Pak.
Karena sudah membuat Bapak menjadi khawatir.
Bukan saya pribadi yang khawatir, Bu.
Tapi manajemen kantor saya.
Masalahnya kita tidak melihat progres yang mengembirakan, Bu.
Akui.
Memang ada hambatan dari pihak saya.
Saya janji semuanya akan selesai tepat pada waktunya, Pak.
Saya coba mempercayai janji Ibu.
Terima kasih banyak, Pak.
Saya permisi, Bu.
Kamu tolong ke ruangan.
Dan kamu bawa semua laporan terbaru.
Dan cash flow perusahaan kita.
Beberapa bulan terakhir ini.
Ini laporan terakhir dari semua bagian.
Ini nggak mungkin.
Antara pengeluaran dan pemasukan benar-benar nggak imbang.
Ini mestinya kalian tuh bisa ngontrol ini semua.
Dia tuh kerjanya ngapain aja sih?
Pak Klik kan tergantung permohonan Pak Indra, Ibu.
Coba kamu lihat Denit.
Dari mulai pembelian material.
Sampai pembayaran pekerjaan mingguan.
Kok bajunya bisa meledak gini sih?
Kelik itu harusnya bisa ngontrol semua ini.
Dan Indra yang memanage anggarannya.
Kalau begini caranya namanya tuh kita defisit.
Tolong kamu tinggalin saya sebentar.
Baik, Bu, permisi.
Aku benar-benar bingung, Mas.
Aku bakal ngadepin kebangkrutan, Mas.
Aku juga gak ngerti, Mas.
Aku juga nggak tahu kenapa bisa begini, Mas.
Pokoknya tuh semuanya kacau, kacau berantakan, Mas.
Dari mulai budget perusahaan yang semakin meledak.
Proyek semuanya berantakan.
Dan saya tuh dapat komplain dari sana sini, Mas.
Saya benar-benar bingung, Mas.
Kamu harus tetap tenang.
Kamu harus bisa melihat.
Dengan pikiran jernih.
Dan gak ada salahnya juga.
Kalau kamu koreksi.
Sikap dan penilaian kamu.
Terhadap orang-orang kepercayaanmu selama ini.
Ular berbisa tidak akan menampakkan bisanya.
Sebelum dia benar-benar.
Tadi ada telepon, Pa, dari kantor Papa.
Iya, Pak, katanya penting banget.
Cepetan telepon balik, Pak.
Pak Imam bisa tunggu sebentar karena Ibu Riani mau bicara.
Selamat siang, Pak Imam.
Iya, selamat siang Ibu Riani.
Ada yang saya mau bicarakan dengan Bapak.
Iya, silakan. Mengenai apa ya, Bu?
Tapi masalah ini nggak bisa saya bicarakan lewat telepon.
Maksudnya saya disuruh ke kantor.
Karena ini juga nggak mungkin dibicarakan di kantor.
Gimana kalau Bapak saya undang ke rumah saya?
Saya ke rumah ibu.
Tolong sekali, Pak.
Ini sangat penting buat Bapak dan juga saya.
saya mau ke rumah ibu
Nanti malam saya akan ke rumah ibu.
Kalau gitu saya tunggu di rumah saya jam 7 malam nanti ya, Pak.
Selamat siang, Bu.
Ini yang barusan telepon itu mantan bosnya Papa.
Katanya Papa disuruh ke rumahnya malam ini.
Dia bilang ada hal penting yang perlu dibicarakan.
Papa juga jadi bingung nih.
Padahal kan Papa udah gak ada sangkut pautnya lagi sama perusahaan itu.
Ya udah, Papa datang aja.
Siapa tahu ada kabar bagus.
Iya, mudah-mudahan aja ya, sayang.
Selamat sore, Bu.
Lah iya toh, Bu.
Ibu ini ada-ada aja.
Kita kan nggak mungkin lah menyelesaikan pekerjaan, wong ruangannya dikunci toh.
Sebenarnya ada apa ya, Bu?
Enggak ada apa-apa kok.
Pak Indra sama Pak Kelik nyantai aja.
Loh iya, tapi kan kita ini kejar target, Bu.
Kan bisa dikelarin besok-besok kan?
Terus kita gimana ya, Bu?
Ya udah, istirahat aja.
Kalau boleh, Bu, suwun nggih.
Boleh enggak minjem dulu kuncinya sebentar karena masih banyak barang-barang pribadi Neng Jeru yang mau tak ambil sebentar aja, Bu.
Nanti tak balikin lagi, Bu.
Karena kuncinya udah telanjur saya simpen dan saya mesti buru-buru pergi. Oke?
Kalau begitu kami minta izin pamit.
Silakan duduk. Terima kasih.
Alhamdulillah kabar baik, Bu.
Silahkan duduk, Pak.
Maaf ini Bu sebelumnya.
Sebenarnya ada apa ya?
Saya dipanggil ke rumah ibu.
Tindakan yang saya pernah lakukan ke Pak Imam.
Baca surat dari Pak Imam itu baru tadi.
Sekarang saya perlu penjelasan yang lebih detail.
Dari Pak Imam.
Tentang apa lagi ya, Bu?
Rasanya sudah semuanya saya paparkan.
Dari apa yang saya tahu,
Sampai kejadian siang itu.
Itu belum detail, Pak Imam.
Soal sepak terjangnya.
Indra dan Kelik.
Memang sebenarnya sudah cukup lama.
Tentang kebusukan mereka, Bu.
Sejak saya masih.
Bertugas sebagai pengawas lapangan.
Emangnya apa aja yang pernah terjadi?
Pak Indra itu.
Beberapa kali meminta saya.
Untuk mengurangi jumlah pekerja, Bu.
Dari 50 orang.
Menjadi 30 orang.
Ya, alasannya karena dana, Bu.
Terus Bapak patuh?
Bagaimana ya, Bu, ya?
Namanya juga Pak Indra itu kan pimpinan proyek.
Ya mau tidak mau.
Pak Indra meminta saya lagi untuk.
Membuat permohonan harga.
Dengan jumlah pekerja yang tidak dikurangi, Bu.
Terus terang saya menolak.
Dan sejak itu juga.
Saya sudah tidak mau lagi.